Menjelang bergulirnya Liga 1, sejumlah klub menggelar laga uji coba.
Arema FC sukses mengandaskan tim kontestan Liga 2 Persu Sumenep dengan skor akhir 3-1.
Adapun Persebaya Surabaya menang tipis atas Persegres Gresik United.
Bertanding di lapangan Agrokusuma Kota Batu, Jawa Timur.
Tim Singo Edan Arema FC langsung mendobrak pertahanan tim asal Madura saat peluit kick-off dibunyikan.
Pada menit ke-6, dengan memanfaatkan kesalahan lini belakang Persus Sumenep.
Christian Gonzalez berhasil membawa Arema FC unggul 1-0.
Arema kembali mencetak gol pada menit ke-13.
Sundulan Arthur Cunha sukses membobol gawang Persus Sumenep.
Unggul 2 gol, Arema justru mengendurkan permainan.
Hasilnya pada menit ke-26, gawang Arema bobol oleh sepakan Wage Dwi Aryo.
arema mendapat penalti pada menit ke enam puluh tiga
setelah pemain belakang persu sumenep melakukan pencetak
sebelah ke enam belas pemenangnya berlengkaran
Namun eksekusi pemain muda Dalmiansah Matutu gagal menembus jala tim tamu.
Dalmiansyah pun membayar kegagalannya dengan gol cantik.
Arema memimpin.
Skor 3-1 tetap bertahan hingga peluit akhir dibunyikan.
Saya mencoba semua pemain.
Satu itu, yang kedua saya sampaikan juga uji coba ini jangan sampai anak-anak terjadi cedera.
Karena tanggal 7 kita harus ke Medan. Yang penting uji coba terakhir.
Rencananya pada Sabtu nanti, Arema akan mengadakan uji coba terakhir melawan PSMS Medan.
Laga ini merupakan bekal kesiapan tampil pada laga perdana melawan Persib Bandung 15 April mendatang.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.